Yoy. Babe lagi di empang, lagi mancing. Alia. Udah. Tadi dijemput ke sekolah sama Tisna.
Anaknya Pak Odi. Kagak ada di rumah.
Kan gak banyak. Namanya juga tukang ojek. Makanya jangan jadi tukang ojek.
Kalau kata emak, mendingan Bang Ojak jadi tukang apa, Mak?
Kita ngojek sampai kapan ya? Sampai gue jadi pengusaha. Wih, kamu mau jadi pengusaha apa, Pur?
Pengusaha apaan aja, Tis. Yang penting pengusaha. Kalau jadi pengusaha itu enak.
Tis, banyak duitnya. Begitu bapak gue nelpon minta dibeliin motor metik, langsung gue kirim duitnya.
Enggak. Tis? Enggak. Update status. Ada 3 tukang ojek cupu ditawarin dawet nolak. Padahal mereka
Pengen. Aku husnudzon aja. Mereka haus tapi nggak punya duit. CK CK CK cekakak.
Saya ke teras sebentar ya Bu Nur, mau telepon suami saya.
Sebentar ya. Iya, Bun Bun.
Nia mau main. Bun Bun lagi kerja. Ai Ai bisa bawa dulu nggak? Tanggung. Ai Ai lagi main catur.
Biar nggak rewel.
Yuk, pamit dulu sama Bu Nur.
Bu Nur, saya pamit dulu ya, Nia lagi rewel.
Iya, indak apa-apa.
Lagian ini juga tinggal dimasak.
Makasih ya, Bu Nur.
Nia, jangan rewel atuh kalau Bun Bun lagi kerja.
Nia nggak rewel, Bun Bun. Cuman mau main.
Kalau Bun Bun nggak kerja, kamu mau jajan dari mana?
Tadi dijemput ke sekolah sama Tisna.
Anaknya Pak Odi.
Kagak ada di rumah.
Babe tanya Odi dulu ya.
Anak gua Uyoy bilang cucu gua kagak ada di rumah.
Ulu ulu, kan tadi sudah dijemput sama si Entis.
Terus gimana tuh?
Lu tolong telepon sama Tisna deh.
Kamu teh ada di mana?
Lagi di pangkalan.
Tadi Entis sudah jemput Neng Alia.
Terus Entis antar ke rumahnya.
Pak Haji, cucu Pak Haji teh sudah dijemput ke sekolah.
Bahkan langsung diantar ke rumah.
Eh, mau ke mana?
Dih, kok ikutan?
saya gak enak sama pak haji
Sama Pak Haji Murod.
Soalnya ngejemput anak saya Sintis.
Gua baru datang lu udah pada pulang.
Udah ketemu belum?
Tadi yang jemput si Tisna.
Anaknya Pak Odi.
Tadi yang ngejemput.
Katanya langsung diantar ke rumah, Ji.
Iya, tapi Alianya nggak ada.
Masa Alia balik lagi ke sekolahan?
Ya udah kita cari, Ji.
Memang harus dicari.
Ron.
Lu lihat cucu gua kasih Alia.
Wah, biasanya suka main sama anak saya, Pak Haji.
Tapi sekarang anak saya lagi ikut sama bundanya ke rumah Bu Nurmala.
Waduh, Di, gimana kalau cucu gua hilang?
Euleuh euleuh Pak Haji.
Siapa tahu Neng Alia itu nyari anaknya Bang Harun ke rumahnya Bu Nurmala.
Kita cari aja ke sana yuk.
Bener kata Pak Odi, Pak Haji.
Iya dah, ayo kita ke rumah Sopian. Ayo.
Bener-bener tuh aki-aki.
Kagak negor sama sekali sama gua.
Jangan sujon, Pak Haji.
Pak Jemur kan lagi panik nyari cucunya.
Sekak deh tuh.
Pak Haji, ada apa?
Indah ada di sini, Pak Ji.
Lah, kata Harun.
Mungkin main di sini sama anaknya.
Indah ada di sini, Pak Haji. Kalau Nia anaknya Bang Harun tadi sudah pulang sama ibunya.
Waduh, beneran dah cucu gua hilang.
Ele ele Ji, sabar atuh Ji. Kita cari aja ke rumahnya Bang Harun.
Lu yakin? Tak salah lagi kayak sekarang.
Saya juga nggak terlalu yakin, Ji.
Pakai diomongin lagi. Bikin gue ciut aja.
Eh, Pak Haji, ada apa Pak Haji?
Cucu gua ada di sini kagak? Nggak ada.
Anak lu sekarang di mana? Nia ada di dalam lagi tidur siang.
Mimi. Waalaikumsalam. Sebentar, Pi.
Pipita sudah pulang ojeknya? Belum, Mi.
Oh, ngapain atuh Pipih pulang? Pipih teh pengen minum kopi bikinan Mimi.